Didampingi kuasa hukumnya, Ferdinand Hutahaean tiba di Bareskrim Polri sekitar pukul 10 pagi.
Mantan kader Partai Demokrat yang kini menjadi pegiat media sosial ini berstatus sebagai saksi terlapor.
Atas tuduhan mengunggah konten ujaran kebencian bermuatan SARA ke media sosial.
Saya Ferdinand Hutahaean datang memenuhi panggilan dari teman-teman penyidik Bareskrim.
Tim cyber untuk membantu teman-teman kepolisian untuk segera menuntaskan masalah ini.
Supaya menjadi terang benderang, menjadi jernih dan tidak ada kesalahpahaman.
Setelah membuat heboh publik lantaran mengaku mualaf di tengah penyidikan kasusnya,
Ferdinand Hutahaean kini mengatakan adanya unggahan kontroversialnya di media sosial itu.
Karena ia mengidap.
Saya membawa salah satunya bukti riwayat kesehatan.
Saya yang memang ini.
Inilah penyebabnya ya, bahwa yang saya sampaikan dari kemarin, saya itu menderita.
Sebuah penyakit sehingga timbullah percakapan antara
ferdinand juga mengatakan bahwa dia tidak menggunakan perangkat yang berbeda
Indonesia atas kasus dugaan penistaan agama.
Dan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Kepolisian menilai unggahan Ferdinand di akun Twitternya pada 4 Januari lalu.
Memenuhi unsur pidana dan meningkatkan statusnya menjadi penyidikan.
Cuitan Ferdinand juga memantik unjuk rasa di Solo, Jawa Tengah.
Massa meminta Kepala Polri segera menangkap dan menahan Ferdinand Hutahaean.
Karena menganggap melakukan penodaan agama.